Kembali ke Mbak Tika, tadi menyambung pertanyaan saya sebelumnya, apakah ini mereka-mereka yang juga menjadi apa ya, orang-orang yang bereaksi di lini masa, memang mengamati, menjadi pengamat, pencuit selama masa Pilpres, kemudian lanjut dari sekarang sampai dengan hari ini, sampai dengan sidang sengketa Pilpres, atau seperti apa?
Nah, sebenarnya itu ada dua sisi ya. Jadi kalau saya melihat fenomena belakangan ini gitu ya, memang lebih ada noise lebih banyak dibandingkan pada saat pilpres waktu lalu. Jadi noise pilpres itu dengan noise yang sekarang itu lebih banyak sekarang secara jumlah prosentase. Artinya apa?
Sebenarnya kita melihat bahwa setiap hari itu ada trending topic gitu. Jadi trending topic itu ada yang didasarkan atas kesadaran gitu loh, bahwa saya mau bicara.
Soal ini karena saya punya kesadaran dan saya mengatakan A B C D F G gitu. Saya punya apa namanya pilih pernyataan gitu, ada statement gitu. Tapi ada juga yang memang dari teman-teman di netizen itu mereka hanya pengen bikin aja trending topic gitu loh. Jadi mereka di dalam trending topic itu mereka nggak ada isinya apa-apa kecuali Jakarta, Jogja, Solo gitu. Atau dia mengatakan nama saya apa gitu, sudah gitu. Tapi dia tidak bicara soal sidang MK.
Walaupun dia membuat tagar sidang MK gitu. Nah, itu kelihatan sekali. Misalnya dari 109 akun gitu ya yang betul-betul melakukan jejaring 109 ribu percakapan, itu hanya sekitar 24 ribu yang dia betul-betul memang saya sengaja membuat tagar ini dan saya ada bicara soal ini. Nah, seperti itu.
Oke, boleh saya sambil buka data berikutnya kayaknya ya Mbak Tika ya. Boleh saya buka, saya minta buka produser. Ya. Nah, jadi.
Kalau dibilang bahwa sekarang lagi ada buzzer misalnya seperti itu, memang ada gitu. Nah, tapi kan namanya anak netizen itu ketika ada trending topic itu, ah saya ikut ah gitu. Kenapa gitu? Supaya saya punya kesempatan untuk dilihat oleh orang lain. Daripada saya nge-tweet, kalau saya nge-tweet saya tidak menyertakan trending topic, orang tidak akan melihat saya gitu. Potensi orang melihat kecuitan saya itu ketika saya melihat atau kita menggunakan tagar tersebut gitu.
Nah, itu yang membuat tagar tersebut menjadi sangat masif gitu dan memang beberapa ada noise-nya gitu. Tapi banyak juga yang dia bicara dan dia menjadi satu jejaring percakapan sendiri gitu.
Nah, ini adalah sidang percakapan di hari ini.
ini sepanjang hari ini ya
Sepanjang hari ini.
Jadi sepanjang hari ini tuh ada 11.929 akun dengan jumlah percakapan 35.000.
Ketika kita bicara tentang capres 1 atau capres 2 kan ini kan kita ada dua kubu.
Nah, ternyata yang mendapat jejaring percakapan paling banyak ternyata di hari ini itu adalah yang untuk pro capres 2, 62,93%.
Sementara yang pro capres 1 21,06%.
Nah, sebenarnya kita bisa melihat apa sih yang menyebabkan kok.

yang nomor dua lebih sedikit

yang nomor dua lebih sedikit

Sebenarnya karena ada isu yang dibawa oleh Hidayat Nur Wahid misalnya gitu terkait dengan soal terorisme yang dia mention apa pernyataan dari Pak Muldoko misalnya gitu.
Dan itu mendapatkan respon dari teman-teman netizen yang lain.
Jadi mereka mereply, mereka merespon apa yang disampaikan oleh akun Hidayat Nur Wahid.
Nah, hari ini itu ada beberapa hashtag terbesar yang membentuk percakapan. Yang pertama memang paling besar.
Di situ kan ada keputusan MK harus adil.
Ada soal Prabowo Sandi.
Ada kalau MK tak adil maka rakyat akan menggugat gitu.
Sementara di sisi lain mereka mengharapkan terima hasil MK.
Nah, seperti itu.
Itu adalah hari ini dari tadi pagi sampai jam 4 sore.
Sampai jam 4 sore gitu.
Jadi intinya adalah semua menanti terhadap keputusan MK tersebut gitu loh.
Cuman yang memang yang mendapat percakapan dan mendrive isu itu.
Ternyata di hari ini adalah percakapan dari Pak Hidayat Nur Wahid tersebut.
Jadi bukan berarti yang capres atau pro capres 02-nya lebih banyak.
Bukan berarti itu yang kemudian pendukungnya yang lebih banyak.
Ini kan kita bicara hari ini gitu kan.
Jadi mungkin kalau kita bicara seminggu lain gitu.
Hari ini tuh cuman gini.
Kita bicara bahwa hari ini yang paling menarik netizen itu apa sih?
Oh, ternyata hari ini yang paling banyak respon dari netizen itu adalah cuitan dari Pak Hidayat Nur Wahid.
Nah gitu, akhirnya semua mereply, mereka merespon, mereka meretweet.
Nah, mereka mereka siapa juga yang mencuit nanti mungkin kita akan bisa buka.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.